Bapak juga merasa nggak enak sama Pak Surya.
Kamu seharusnya tidak mengusir Elsa seperti itu.
Biarpun tindakan kamu didasari oleh rasa kecewa, rasa emosi.
Pasti itu akan menyakiti.
Elsa sih biasa suka ke Alabama Cafe.
Yaudah kita ke sana aja. Udah.
Kamu udah telepon taksi kan?
Di mana dia?
Ini deket lagi sampai kok.
Sebentar lagi sampai harus.
Kamu tolong handle kantor ya.
Saya sama Andin mau ke rumah Ricky.
Apa perlu saya ikut, Pak?
Gak usah, kamu handle kantor aja.
Baik, Pak, hati-hati sama Ricky.
Apa yang mau kamu lakukan sekarang, sayang?
Mungkin apa yang bisa.
Sampaikan Papa Surya.
Bapak juga merasa nggak enak.
Kamu didasari oleh rasa kecewa, rasa.
Itu akan menyakiti hatinya Pak Surya.
Sebagai orang tua.
Sebaiknya kamu cari Elsa, No.
Tapi Elsa itu kan udah selingkuh dari Nino.
Ada buktinya lagi.
Walaupun sudah selingkuh.
Saat ini tuh masih istrinya Nino.
Itu masih tanggung jawabnya Nino.
Kita nggak bisa tutup mata itu, Ma.
Kalau mama terserah kamu aja, sayang.
Apa yang terbaik buat kamu.
Aku siap-siap dulu.
Aku langsung jalan cari Elsa.
Biarkan Nino menyelesaikan masalah rumah tangganya sendiri.
Miss Erina beres-beres buku dulu ya.

Soalnya papa sama mama aku lagi ada di luar kota.
Oma jemput kamu agak telat ya, sayang. Oh, oke, Oma. Kamu tunggu.
Di sekolah ya, jangan ke mana-mana.
Ya, oma aku jemput aku telat.
Kamu sampai dijemput.
Terima kasih, Reina.
Udah jam berapa coba cek?
Sebentar ya, Oma.
Aku mau temanin Juana.
Sampai omanya jemput.
Soalnya tadi omanya telepon.
Ya udah, kalau gitu oke then, let's wait. Kita tunggu.
Sampai omanya Joanna datang.
Makasih ya omanya Reina.
Sini tasnya, aduh.

Kita tunggu omanya John ya.
Tolong kotak makan aku ya.
Mau ambil kotak makan.
Bawa apa tadi, Rena?
Isinya apa tuh?
Mati.
Handphonenya. Lagi Nino.
Apa jangan-jangan lagi sama Ricky?
Makanya handphonenya nggak diaktifin.
Mitch, tadi kamu diajak Angga ke makam istrinya?
Kamu gak sekalian ajak dia makan siang bareng kita?
Tadi Angga lagi buru-buru, mah.
Katanya dia lagi ada urusan.
Tapi aku lagi cemas sih, mah.
Perasaan aku cemas aja.
Mitch, kamu harus pastikan urusannya nggak aneh-aneh.
Jangan yang berbahaya.
Harus hati-hati gitu loh.
Calon pengantin itu ada aja cobaannya.
Mama jangan nakutin aku.
Kayak gitu dong, Ma.
Mama bukan nakut-nakutin, sayang.
Kamu sama Angga harus lebih hati-hati.
Nanti aku coba telepon Angga ya.
Aku bilangin ke dia.
Yaudah, Ma, aku berangkat dulu ya.
Ke rumah sakit ini aku ada praktek siang soalnya.
Ini kita udah mau nyampe, Bu.
Yaudah nanti abis kamu anterin saya.
Makasih ya, Pak, udah anterin.
Bapak langsung pulang aja ya.
Ya, baik, Bu.
Apa Mbak lihat putri saya tadi ke sini?